Kita ke informasi lain, rapat antara Komisi 10 DPR RI dengan PSSI hari ini batal karena Ketua Umum PSSI Erick Thohir berhalangan hadir.
Erick Thohir diinformasikan berangkat ke Eropa untuk bertemu dengan FIFA dan disinyalir ada upaya Ketua Umum PSSI itu untuk menegosiasi sanksi yang mungkin akan segera diberikan kepada Indonesia.
Nah, ada juga informasi yang menyebut bahwa ini berkaitan juga dengan dibatalkannya Peru sebagai tuan rumah Piala Dunia U17.
Nah, sekarang apakah kita harus mengalihkan fokus ke hal baru ini atau justru memang harus bersiap menerima sanksi FIFA?
Kita bahas malam hari ini bersama narasumber ada Mas Saiful Huda, Ketua Komisi 10 DPR RI. Mas Saiful, selamat malam.
Terima kasih sudah bergabung. Dan ada Bung Yesayas.
Ada Bung Yesayas Octavianus, wartawan senior olahraga.
Bung Yesayas, selamat malam.
Bung Yesaya, selamat malam.
Ya, sayang sekali ada kendala yang terjadi dengan Bung Yesayas dan juga dengan narasumber saya Saiful Huda.
Dan kami akan memperbaiki koneksi komunikasi kami dengan dua narasumber ini.
Oke, baik. Saya akan panggil kembali.
Masih tergabung ya?
Oke baik, saya ke Mas Saiful dulu.
Mas Saiful, kalau misalnya melihat perkembangannya per hari ini, saya yakin teman-teman di Komisi 10 tentunya mengikuti ini perkembangannya dari hari ke hari.
Apa kira-kira yang harus betul-betul segera diperjelas oleh Ketua Umum PSSI berkaitan dengan pembatalan Indonesia sebagai tuan rumah ini?
Ya, sedianya malam hari ini kita rapat dengar pendapat dengan
Pak Erick Thohir sekaligus dengan Mas Otto sebenarnya sebagai Ketua Umum KOI.
Menyangkut soal persiapan penyelenggaraan World Beach Games di Bali.
Malam ini sebenarnya kita ingin mendapat update terkait dengan perintah dari Presiden kepada Pak Erick Thohir.
Untuk melakukan lobby lanjut.
Supaya bayang-bayang kita untuk kena sanksi dari FIFA tidak dijatuhkan.
Karena itu tadinya malam hari ini kita ingin meminta penjelasan update terakhir situasinya seperti apa.
Proposal apa yang akan dibawa dalam lobby FIFA yang kedua ini. Gitu.
Karena dalam cara pandang kami.
Kita kemarin sedih, kecewa berat.
Karena Piala U20 tidak jadi kita selenggarakan sebagai tuan rumah.
Nah, kita tidak ingin kesedihan ini menjadi berjilid-jilid.
Nah, jilid yang kedua ini yang kita hadapi di depan mata adalah potensi kita kena sanksi oleh FIFA.
Tentu secara logika.
Hampir pasti kita akan kena sanksi karena FIFA juga harus mempertanggungjawabkan secara moral dan etik.
Terhadap negara-negara lain karena kita dianggap yang tadinya siap tapi dinamika di internal Indonesia lalu dianggap bermasalah itu gitu.
Nah, tapi kita ingin sanksi ini jangan sampai semakin memperpuruk situasi persepakbolaan Indonesia.
Kita ingin kalau toh dijatuhi sanksi itu seringan ringannya.
Ya kira-kira cukup disanksi 3 bulan, 6 bulan gitu.
Kita pernah dapat sanksi 2015 satu tahun waktu itu.
Saya kira kalau satu tahun terlalu lama untuk kita merecovery dengan semangat kita ingin secepatnya transformasi sepak bola kita ini semakin baik ke depan.
Kalau kena.
Risikonya tadi itu, demoralisasi akan semakin menghinggapi para pemain kita.
Karena liga tidak bisa kita selenggarakan. Kira-kira.
Nah, sayangnya Mas Erick sudah jalan dan akhirnya kita belum tahu persis apa proposal apa yang akan dibawa untuk negosiasi kembali kepada FIFA.
Saya ke Bung Yesayas sekarang.
Bung Yesaya sudah tergabung ya?
Iya, terima kasih Bung Yesayas.
Kalau misalnya melihat perkembangannya, saya mengutip kembali pernyataan yang disampaikan oleh Ketua Umum PSSI di awal ketika pembatalan diputuskan.
Kemudian ketika memberikan pernyataan pers di Istana Negara pada saat itu.
Disebutkan di sini ada FIFA melihat ada intervensi.
Bagaimana sebaiknya kita menerjemahkan itu, Bung Yesayas?
Dan kira-kira apakah itu bisa mengukur?
Sanksi yang kira-kira akan didapatkan oleh Indonesia?
Memang sekarang ini perkembangan terkini kita semua menanti dengan was-was.
Pertama, apakah ada sanksi?
Kedua, hukumannya seperti apa?
Tapi dari pandangan saya, misi Erick Thohir sekarang ke Zurich di markas besar FIFA di Swiss.
Ini ada dua.
Tetapi dua misi ini sangat keterkaitan erat.
Pertama, Indonesia menawarkan diri untuk menggantikan Peru sebagai tuan rumah penyelenggara Piala Dunia U17.
Kalau ini diterima oleh FIFA, maka sanksi kita tidak ada.
Tetapi kalau FIFA bersikeras telah memutuskan dalam council meeting atau pertemuan exco mereka.
Sudah memutuskan harus Indonesia kena sanksi.
Maka penawaran kita untuk menjadi host tuan rumah Piala Dunia U17 akan.
Dan turunannya adalah kita kena sanksi.
Nah, sejauh apa kita kena sanksi? Saya kira mungkin tidak terlalu berat seperti yang dikatakan Mas Saiful tadi.
Dan kita semua berharap seperti itu.
Sanksi jangan terlalu berat, misalnya hitungan tahun, sebaiknya hitungan bulan.
Dan kalau sanksi itu kita terima, makanya seperti yang dikatakan Pak Presiden Joko Widodo di tahun 2016.
Karena ketika itu juga kita kena sanksi.

Baiknya kita memperbaiki sepak bola dalam negeri selama 2 tahun ke depan.
Karena dengan waktu yang kita tidak berpartisipasi di event internasional.
Kita bisa membenahi internal kita.
Nah, ini sejalan dan paralel inline dengan rencana ada transformasi sepak bola Indonesia.
Antara FIFA dan Indonesia.
Nah, ini yang harus diikuti.
Tetapi transformasi itu pun harus dilakukan secara serius dan kontinu.
Tetapi kalau tidak.
Kondisi ini akan berulang dan berulang lagi.
Bung Yesayas, kalau misalnya melihat sekarang kita bicara soal transformasi ya.
Transformasi dan juga upaya supaya Indonesia menerima sanksi yang minim.
Tapi kalau dikaitkan dengan kondisi internal para pemain, kemudian ofisial dan lain sebagainya.
Apakah Indonesia sudah siap untuk menerima sanksi kembali?
Siap tidak siap ya harus terima menurut saya.
Nah, kalau kita bicara siap, makanya itu yang tadi saya bilang.
Transformasi ini harus segera direalisasikan.
Dan kita semua, terutama stakeholder dan lini terdepan dari pelaku-pelaku sepak bola nasional.
Ini harus bekerja dengan serius, dengan komitmen yang tinggi, termasuk pemerintah.
Endorsement dari pemerintah termasuk Pak Presiden Joko Widodo ini harus jelas dan transparan.
Mulai dari semua lini.
Karena begini, Mbak.
Sepak bola kita saat ini ada di titik terendah karut marutnya.
Semua lini bermasalah.
Mulai dari organisasi, mulai dari SDM di organisasi, mulai dari grassroots.
Mulai dari SDM wasit dan pelatih, mulai dari kompetisi, mulai dari infrastruktur, semuanya bermasalah.
Jadi saya lebih cenderung misi Erick Thohir ke Zurich ini tidak untuk menawarkan kita sebagai tuan rumah.
Piala Dunia U17, tetapi meminta keringanan atau tidak ada hukuman bagi kita.
Nah, karena dengan demikian kita lebih konsentrasi membangun sepak bola kita.
Bayangkan kalau kita menjadi tuan rumah U17 lagi, satu poin positif yang bisa kita dapat hanya adalah pencitraan.
Di luar itu semua negatif.
Biaya akan terkuras miliaran rupiah. Bagaimana kalau biaya U17 itu kita alihkan kepada pembinaan dalam negeri?
Itu lebih baik untuk menuju sepak bola kita ke depan lebih baik.
Oke, oke, pencitraan Anda katakan. Oke, baik, saya ke Mas Saiful sekarang.
Mas Saiful, bagaimana pendapat Anda tentang pernyataan yang disampaikan oleh Bung Yes baru saja?
Sama seperti pertanyaan saya di awal tadi, apakah kita sekarang sudah bisa dialihkan fokusnya untuk katakanlah ada isu yang berkembang.
Soal menjadi tuan rumah Piala Dunia U17 atau memang sebaiknya tetap saja fokus benahi dulu sepak bola Indonesia.
Baru kemudian kita menyiapkan diri betul-betul untuk menjadi tuan rumah di.
Berikutnya. Mas Saiful? Saya setuju apa yang disampaikan oleh Pak Bang Yesayas.
Memang kita harus ada kerelaan untuk membangun bola kita ini, mentransformasi bola kita ini.
Dalam konteks melakukan pembayaran.

Secara internal dulu. Jadi hingar-bingar event dan seterusnya memang harus difikirkan kemudian.
Nah, saya tidak tahu persis proposal opsi untuk mengambil event penyelenggara tuan rumah U17 ini.
Sudah dipikir matang atau belum oleh pemerintah, atau hanya sekedar mencari kompensasi karena kita.
Gagal menjadi tuan rumah U20. Nah, saya kira kalau pertimbangannya masih emosional tentu akan.
Berbeda gitu. Nah, karena itu saya dalam kesempatan beberapa saya sampaikan lebih baik hari ini.
Pemerintah PSSI fokus untuk memastikan kita tidak kena sanksi dari FIFA. Bahwa kemudian ada proposal.
Terkait dengan ajuan menjadi tuan rumah U17.
Saya kira itu proposal berikutnya. Oke, proposal berikutnya. Tidak Menjadi bagian dari proposal utuh dari.
Soal sanksi FIFA ini. Nah, itu hal yang berbeda ya, itu yang hal yang berbeda dan harus dipisahkan. Kira-kira.
Itu semangatnya. Mas Saiful, sebenarnya semangat untuk pembaruan, semangat untuk transformasi ini.
Yang seperti yang disampaikan Bung Yesayas dan juga Mas Saiful ini sudah pernah didengar oleh publik.
Kita sepak bola Indonesia mendapatkan sanksi tahun 2015. Tapi pada saat itu menurut Anda apa yang
Kemudian miss, yang kemudian membuat transformasi itu bisa dikatakan gagal?
Banyak hal karena secara organisasi dan pengelolaan manajemen tidak berubah sama.
Sekali. Kompetisi juga masih diwarnai suasana tidak bersih.
Banyak hal menurut saya. Nah, sebenarnya kalau isu menyangkut soal ini kan sudah di warning juga oleh.
FIFA pasca tragedi Kanjuruhan. Ketika kita mengalami tragedi Kanjuruhan, 135 orang meninggal.
Waktu itu kita juga bersuara kencang, harus cepat dilakukan transformasi sepak bola kita.
Supaya ini menjadi momentum perbaikan gitu. Tapi ya kondisi objektifnya jujur harus diakui, semua jalan di tempat. Sampai kemudian kita kena sanksi pencoretan kita sebagai tuan rumah U20.
jadi kita selalu menikmati hal yang lain juga dan tidak sampai kemudian kita sudah bisa menyentuh
Pak Bora untuk melakukan transformasi secara menyeluruh itu menjadi poin penting.
Dan ini nggak bisa mengharapkan siapa pun.
Transformasi ini hanya bisa kita galang dan hanya bisa kita lakukan.
Dengan komitmen di internal Indonesia sendiri.
Ya, harapannya kan sekarang harapannya itu benar-benar dilakukan gitu ya, Mas Saiful.
Jadi tidak hanya lip service, tidak hanya statement saja, tapi betul-betul terjadi.
Bung Yesayas masih bersama saya? Masih bersama kami, Bung Yes? Ya, betul. Oke, Bung.
Ya, Bung Yes, kembali pertanyaan yang sama.
Semangat untuk transformasi beberapa kali momentumnya itu sudah banyak.
Nah, menurut Anda ini kalau misalnya sekarang ini dijadikan momentum lagi.
Bagaimana memastikan supaya betul-betul transformasinya berjalan?
Iya Mbak, transformasi sebetulnya belum.
Dan yang tadi dikatakan Mbak Putri itu jangan sampai hanya dalam bentuk lip service-nya.
Karena transformasi itu baru didengungkan di Oktober.
2022 kemarin, pasca tragedi Kanjuruhan.
Ya, sudah 6 bulan, itu belum terrealisasi.
Nah, saya sepakat dengan Mas Saiful tadi. Misi Pak Erick ini harus pertama menghindarkan kita dari hukuman.
Dan saya kembali lagi pada pernyataan saya tadi.
Sebaiknya kita fokus untuk pembenahan di dalam.
Dan melakukan transformasi itu.
Karena begini, Mbak, kalau hitung-hitungan dari biaya dana untuk Piala Dunia U17 nanti.
Selain pencitraan yang lain tidak ada.
Lalu kita mau dapat apa untuk sepak bola?
Padahal bicara sepak bola adalah bicara prestasi.
Bukan bicara profit dan pencitraan.
Utamanya prestasi di lapangan hijau.
Nah, kalau kita lihat salah satu masalah yang sekarang dialami PSSI di internalnya.
Adalah misalnya pelatih, kualitas pelatih.
Pelatih kita yang punya sertifikasi tertinggi yaitu APRO itu baru.

sudah ribuan mereka memiliki sertifikasi tertinggi
sudah ribuan mereka memiliki sertifikasi tertinggi
Sudah ribuan mereka memiliki.
Sertifikasi APRO yang bisa menangani.

Sementara untuk mendapat sertifikasi APRO itu
Seorang pelatih atau calon pelatih harus mengeluarkan biaya 200 sampai 250 juta rupiah.
Bagaimana kalau kita tidak menjadi tuan rumah U17?
Tetapi biaya yang itu harus disubsidikan ke PSSI dalam pembinaan semua lini.
Termasuk peningkatan mutu pelatih tersebut.
Ini sangat besar manfaatnya daripada kita bikin U17 dengan golnya tidak ada.
Karena prestasi tim U17 pun akan hancur-hancuran.
Saya orang bola dan saya tahu betul kualitas tim kita nantinya.
Karena U17 yang menuju Peru nantinya itu.
Kita sudah gagal di babak kualifikasi zona Asia.
Dan putaran final akan bermain di bulan April dan Mei ini di Thailand.
Diikuti oleh 16 tim untuk mendapat 4 wakil Asia.
Bayangkan kita untuk kualifikasi menuju putaran final zona Asia aja gagal.
Kok kita menjadi tuan rumah, ini akan lebih membuat kita malu untuk kesekian kalinya.
Dan bukan tidak mungkin juga kejuaraan atau turnamen ini akan gagal total.
Dari sisi sepak bolanya, bukan dari sisi pencitraan atau dari sisi yang lain.
Oke, sekalipun memang hal itu kita masih menunggu sebenarnya keterangan pasti.
Berkaitan dengan kabar yang berembus itu.
Tapi Bung Yas, kalau misalnya sekarang.
munggias kalau misalnya sekarang kita lihat
Yang paling mungkin dilakukan setelah ya.
Katakanlah Pak Erick Thohir atau Ketua Umum PSSI sekarang sudah berupaya untuk.
Negosiasi sanksi. Setelah ini berikutnya apa?
Kita punya Menpora yang baru, Bung Yes, kita punya Mas Saiful juga kita punya Menpora yang baru.
Apa yang bisa dilakukan Menpora yang baru dalam waktu yang singkat, katakanlah?
Ya, saya kira untuk Mas Dito.
Menpora kita yang baru, sebaiknya dia memanggil PSSI, termasuk juga Komisi 10 DPR ya, Mas Saiful.
Dilakukan RDP, rapat dengar pendapat.
Ini goalnya apa untuk U17 nanti?
Nah, untuk Mas Dito, Menpora, sebaiknya dia menghindari intervensi terlalu dalam dengan sepak bola.
Karena Menpora itu membawahi seluruh cabor, bukan satu cabor aja.
Dan lebih menjadi regulator.
Sehingga biarlah internal PSSI yang bekerja, tinggal Menpora yang mengontrol.
Bahkan menegur, bahkan mungkin juga ambil tindakan yang paling drastis untuk tidak mensubsidi anggaran bagi PSSI.
Kalau sejauh dan selama mereka tidak transparansi dalam hal keuangan.
Karena begini Mbak, kita lihat ini hal yang mungkin Mas Saiful bisa menjawab juga.
Di forum yang terhormat ini. 2019 ada subsidi pemerintah berupa 50,6 miliar kepada tim nasional di bawah Sintayong.
Yang diproyeksikan untuk Piala Dunia U21 tetapi kemudian diundur ke 2023 ini.
Biaya itu ketika batal untuk 2021 itu masih ada sisa sekitar 20 miliar.
Tetapi sampai sekarang ini belum dipertanggungjawabkan kepada masyarakat.
Padahal ketika biaya itu diluncurkan, Menpora dengan hebatnya mengumumkan di media bahwa ada subsidi pemerintah berupa 50,6 miliar bagi persiapan tim U19.
Nah, sekarang untuk U23 yang telah gagal ini pun ada ratusan miliar, sekitar 200 miliar subsidi untuk sepak bola kita U20 yang dibawa Sintayong sekarang.
Nah, transparansi-transparansi inilah ya yang harus dijalankan secara baik lewat kontrol dari Menpora nantinya.
Jadi Mas Dito tolong Anda menjadi orang yang pertama untuk membuka semua karut marut PSSI tentang penyalahgunaan subsidi uang negara di PSSI.
Oke, oke. Saya terakhir ke Mas Saiful sekarang. Mas Saiful, apakah pertama silakan merespon dulu pernyataan yang disampaikan oleh Bung Yes.
Itu termasuk yang menjadi agenda kita nanti setelah Mas Dito dilantik.
Kita ingin meminta update dari Kemenpora karena pada konteks penyelenggaraan kita sebagai tuan rumah U20 ini, kita menyetujui anggaran kurang lebih sekitar 350 miliar.
Dan itu pada konteks hari H penyelenggaraan sampai nanti pelaksanaannya.
Nah, ada tahapan yang disampaikan oleh Bang Yas yang itu sedang terus kita minta penjelasan.
Dan pertanggungjawabannya dari pihak Kemenpora.
Yang kebetulan memang kemarin tadinya akan kita mintakan persetujuan dan presentasinya oleh PLT Menpora, Prof. Muhajir.
Tapi kebetulan beliau keburu sudah digantikan oleh Mas Dito. Nanti akan menjadi agenda lanjutan terkait dengan itu.
Oke, berarti dalam waktu dekat ya akan bertemu dengan Menpora yang baru dan kemudian juga mengonfirmasi beberapa hal.
Terutama berkaitan dengan rencana Ketua Umum PSSI atau rencana PSSI memastikan transformasi sepak bola itu betul-betul terjadi di Indonesia.
Baik, terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
terima kasih mas yudhik
Mas Saiful Huda, Ketua Komisi 10 DPR RI, dan juga Bung Yesayas Senior, wartawan olahraga senior.

Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi memperkirakan volume pemudik pada tahun ini meningkat signifikan.
Dibandingkan tahun lalu. Kami akan menanyakan ke Kementerian Perhubungan terkait langkah antisipasi lonjakan pemudik ini setelah jeda.